Sebuah rumah yang dijadikan tempat persembunyian kawanan perampok minimarket di kawasan Cikupa, Tangerang, Banten digerebek polisi.
Dua dari empat pelaku yang berusaha melarikan diri ditembak polisi.
Aksi kejar-kejaran terjadi saat tim Resmob Polresta Tangerang memburu pelaku perampok minimarket yang berusaha kabur usai ditangkap.
Karena melawan, kaki pelaku akhirnya ditembak oleh polisi.
Sebelumnya sebuah rumah tempat persembunyian kawanan perampok minimarket di kawasan Cikupa, Tangerang, Banten digerebek oleh polisi Senin malam.
Polisi sempat mendapat perlawanan dari keluarga pelaku.
Namun mereka akhirnya menyerah setelah pelaku sendiri mengakui kendaraan bermotor yang ia pakai saat melakukan perampokan.
Tunjuk yang mana?
Itu, motor ini, Bang.
Bener ya? Amanin, amanin. Motor ini bener ya. Bapak dengar sendiri dari orangnya ya.
Keempat pelaku merupakan kawanan rampok spesialis minimarket.
Selain di Solear, para pelaku juga melakukan dua kali perampokan di kawasan Curug dan Panongan, Tangerang, Banten.
Dari hasil pengembangan kasus, kami amankan satu unit sepeda motor.
Satu buah helm, sepucuk senjata api replika, serta baju yang digunakan oleh pelaku saat melakukan aksinya.
Sebelumnya, aksi perampokan menggunakan senjata tajam di sebuah minimarket di kawasan Solear, Tangerang, Banten, terekam CCTV Selasa pekan lalu.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.